Kita ke informasi lain, sebanyak 15 ruas tol tengah menantikan jadwal penyesuaian tarif tol pada awal tahun ini.
Penyesuaian tersebut berdasarkan jadwal rutin yang dilakukan setiap 2 tahun sekali sesuai dengan aturan yang berlaku.
Dikutip dari cnnindonesia.com, berdasarkan laporan tahunan Badan Pengatur Jalan Tol Kementerian PUPR 2020.
Penyesuaian tarif tol dilakukan setelah badan usaha melewati proses evaluasi atas tarif lama.
Dan pemenuhan standar pelayanan minimum oleh badan usaha jalan tol.
Pada prinsipnya, tarif tol dihitung berdasarkan kemampuan bayar pengguna jalan.
Besar keuntungan biaya operasi kendaraan dan kelayakan investasi.
Di sisi lain, penyesuaian tarif tetap mempertimbangkan kondisi masyarakat.
Evaluasi dan penyesuaian tarif jalan tol memperhatikan ketiga prinsip ini dari sisi investasi.
Penyesuaian tarif merupakan komitmen pemerintah dalam menjaga iklim investasi jalan tol di Indonesia.
Berikut adalah daftar penyesuaian tarif jalan tol Januari 2022.